Dulu Tante Ambar itu sama sama Tante. Gak suka sama si Kamila.
Karena di mata tante, Kamila itu nggak ada benar-benarnya.
Iya tuh bener banget, Tante. Indi juga bingung.
Iya, kalau Indi jadi Tante Ambar sih, pasti Kamila udah Indi usir tuh dari dulu.
Ya emang karena keluarga tante kamu tuh kayak begitu.
Suka ngekang. Gak pernah ngebiarin orang lakukan apa yang dia mau.
Saya nggak bisa mengatakan ini sama dokter.
Saya benar-benar nggak bisa ngomong tanpa izin dari Haris dan keluarganya.
Sangat pribadi, dok.
Iya, saya tahu Ibu, itu memang masalah pribadi, Bu.
Ya, tapi apa salahnya, Bu, kalau saya tahu, kan?
Maksud saya begini, mungkin saya bisa menghubungi anaknya Pak Haris, Bu.
Ya, saya bisa nanti menjelaskan secara medis kerugiannya apabila nanti Pak Haris tidak segera melakukan cuci darah, Ibu.
Kalau anak kandungnya nanti yang minta,
Pak Harisnya mau.
Dokter kenapa peduli banget sama masalah pribadinya Haris, dok?
Seperti yang saya tadi bilang, Bu.
Mungkin saja saya bisa membantu Ibu.
Tapi dokter, masalahnya sudah terlalu pelik, dok.
Dan saya ini cuma orang luar.
Saya nggak berhak membocorkan masalah ini ke dokter yang orang luar juga.
Jadi biarkan Haris dan keluarganya menyelesaikan tanpa campur tangan orang lain, dok.
Maaf ya dokter, saya nggak ada maksud lo menyinggung dokter.
Nggak apa-apa, Ibu, nggak apa-apa.
Saya ngerti kok, Bu. Saya ngerti.
Apa cuma ini yang ingin dokter tanyakan sama saya?
saya ingin tanyakan ibu
Jadi keadaan situasi di rumah itu udah memanas banget.
Tante Ambar itu udah benci banget sama keluarga Kamila, Tante.
Bahkan Tante Ambar melarang Kamila untuk ketemu sama keluarganya.
Dan Tante Ambar juga melarang papanya Kamila untuk menjadi wali nikahnya Kamila.

Ampun, Indi, sampai segitunya Tante Ambar.

Kenapa sih dia takut banget kehilangan si Kamila itu ya, Ndi?
Ya nggak tahu, Tante. Itu juga yang bikin Indi bingung deh.
Sebenarnya apa sih yang mau dibela dari Kamila?
Iya, Tante juga bingung.
Padahal dulu Tante Ambar itu sama sama Tante.

Karena di mata tante, Kamila itu nggak ada benar-benarnya.

Iya tuh bener banget, Tante. Indi juga bingung.
Iya, kalau Indi jadi Tante Ambar sih, pasti Kamila udah Indi usir tuh dari dulu.
Ya emang karena keluarga tante kamu tuh kayak begitu.
Suka ngekang. Gak pernah ngebiarin orang lakukan apa yang dia mau.
Buktinya apa? Aku cuma dikasih waktu 5 menit.

Kamila hamil, aku sama sekali nggak boleh ketemu.
Sama dia, dia sampai disembunyiin di villa.
emang sakit jiwa atau nggak kalau nggak tentang kamu
Edo.
Ya ampun, Tante. Kok Edo ngomongnya kayak gitu sih?
Ya udah deh Indi, kamu tuh sabar aja. Edo itu memang emosional orangnya.
Fadil, terima kasih ya telah membawa Kamila ke sini.
Nggak apa-apa kok, Alena. Ini udah larut malam.
Jadi aku harus nemenin Kamila ke mana pun Kamila pergi.
Kamila, kamu gak terganggu kan sama panggilan aku?
Memangnya kamu mau bicara apa sama aku?
Fadil, boleh aku bicara berdua aja sama Kamila?
Oh, oke, kalau gitu aku tunggu di mobil aja, Mila.
Kalau kamu udah selesai, kamu langsung ke mobil.
Makasih ya, Fadil.
Kamu mau bicara apa sama aku, Alena?
Kamila, pasti kamu udah tahu apa yang mau aku omongin sama kamu.
Ini masalah papa kita.
Sejak dari pemakaman, Papi sangat murung, Mila.
Papi nggak mau keluar kamar.
Sampai hari ini, Papi memilih untuk tetap di kamar, Mila.
Kali ini aku gak akan marah sama kamu.
Aku gak akan menyalahkan kamu, Mila.
Karena aku juga sadar, ini juga bagian dari kesalahan aku.
Tapi aku khawatir sama sikap papi seperti ini.
Aku takut ini berdampak buruk bagi kesehatan papi.
Papi seperti tidak mempunyai semangat hidup, Mila.
Sampai hari ini.
Hari ini adalah hari waktunya papi cuci darah.
Tapi Papi nggak mau, Mila. Papi nggak mau cuci darah.
Papa nggak mau cuci darah, Alena.
Karena itu aku minta kamu datang ke sini, Mila.
Tolong kamu pikirin perasaannya Papi, Mila.
Hanya kamu satu-satunya penyemangat hidup Papi.
Mila, aku tahu.
Kesalahan papi sama kamu dan mama kamu sangat besar.
Tapi itu tidak bisa menghapus darah papi yang mengalir di darah kamu, Mila.
Tidak akan pernah bisa, Mila. Tidak akan.
Alena, aku ngerti, Alena.
Kalau kamu mengerti, Mila.
Tolong kamu tunjukkan sama Tante Ambar.
Kalau kamu juga membutuhkan papa kamu.
Kalau kamu gak mau dipisahkan sama papa kamu, Mila.
Kalau kamu mau tahu.
Sekarang aku, Eyang, Tante Laras.
Kita semua sedang berusaha untuk menyatukan kamu sama papi, Mila.
Aku pun berusaha untuk ngomong sama Tante Ambar.
Supaya dia mau menerima papi.
Tapi itu semua akan percuma, Mila.
Percuma kalau kamu juga nggak ada usaha.
Itu semua akan percuma, Mila.
Papi itu adalah papa kandung kamu.
Buktiin kalau kamu sayang sama dia.
Buktiin kalau kamu juga membutuhkan dia, Mila.
Alena, aku juga sedang usaha, Alena.
Apa benar yang dikatakan Papi ke aku?
Kalau kamu dendam sama papi, Mila.
Sampai-sampai kamu gak mengatakan apa-apa saat Tante Ambar memisahkan kamu sama Papi.
Aku sama sekali tidak membenci Papa.
Aku tidak mungkin membenci papa kandung aku sendiri.
Dulu pada saat aku tahu kalau papa aku masih ada.
Dan pada saat aku tahu kalau papa aku itu menelantarkan aku dan mama aku.
Aku sangat marah sama Papa.
Karena aku merasa Papa sangat tega sama aku.
Karena Papa sudah membiarkan Mama menderita sendirian.
Sampai akhirnya mama aku meninggal, Alena.
Tapi sekarang aku sudah melihat kesungguhan Papa untuk mencari aku.
Aku melihat pengorbanannya Papa yang begitu besar.
Aku melihat penderitaan Papa.
Dan sekarang perasaan marah aku berubah menjadi rasa sayang, Alena.
Dan rasa sayang aku gak kalah dari rasa sayang kamu ke papi kamu.
Kalau kamu memang sayang sama papa kamu, tunjukin, Kamila.
Di dalam dunia ini.
Ada mantan pacar.
Ada mantan suami.
Tapi nggak akan ada.
Gak akan ada mantan papa, Mila.
Gak akan pernah ada.
Kalau kamu memang benar-benar sayang sama papa kamu.
Kamu membutuhkan dia.
Kamu tunjukin sama semuanya, Mila.
Apalagi sama Tante Ambar.
Kalau ini adalah saatnya kamu dan papa kamu bersatu.
Dan tunjukin sama aku.
Kalau rasa sayang kamu ke papa kamu.
Aku mau bukti, Mila.
Jangan sampai perasaan sayang aku sebagai anak angkat.
Lebih besar dari perasaan sayang kamu sebagai anak kandung, Mila.